Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Selamat malam Bapak-bapak ya, malam ya. Wis. Selamat malam.
Sebelumnya kita kenalan dulu kali, Bang ya. Betul, salam kenal, saya Gian Logi, Pak. Nama saya Muhammad Ronaldo, kita berdua dari komisi.co. Betul. Kita dari Komisi dan ini adalah
Episode ketiga kita tampil di sini. Betul, dan kalau tadi kita melihat bahwa perbincangannya panas.
Sekali, berat sekali. Topiknya juga berat banget, Bang. Betul. Kita akan mulai dengan yang ringan-ringan saja.
Pak. Iya, benar sekali. Kita tebak-tebakan aja. Nah, tebak-tebakan. Tebak-tebakan boleh, tebak-tebakan.
Ya. Tebak-tebakan aman harusnya. Tebak-tebakan dari gue ya, Do ya. Boleh, silakan, Bang. Sambal sambal.
Apa yang mematikan? Ah, aman kan? Sambal Tidak ada yang bahaya dari sambal, Pak. aman. Kasih Bang tebakan.
Sambal yang mematikan adalah sambolado. La ilaha illallah. Jangan, jangan itu, Bang. Sambalado.
Benar, sambal lado diselamatin. Selamatin, Pak. Terima kasih banyak, Pak, menyelamatkan saya, Pak. Sambal lado. Memang ada sambal.
Temanku kalau ngomong sambal, sambal biasanya ada begitu, Pak. Iya. Mohon maaf, mohon maaf sebelumnya, Pak. Aman, aman hari ini aman. Masih aman, masih aman. Masih aman hari ini, masih aman. Lagian.
Sebenarnya ya, kita kasih tahu nih Pak ya. Sebenarnya di episode 3 ini bukan kita yang tampil. Awalnya.
Bukan kita. Iya, jadi minggu kelima, Hamin lima kita ditelepon. Hamin Lima ditelepon. Gian, Aldo, episode ketiga nggak.
Tampil. Waktu itu dibilangnya begitu, Pak. Dalam hati kita tuh kayak seneng gitu loh kan. Karena nggak berbahaya.
Nah, akhirnya kita bisa bercengkrama dengan keluarga. Bisa bercengkrama sama orang tua, Pak. Kita nggak perlu berdiri di sini.
Betul, betul. Merasakan deg-degan dan kaki dingin. Deg-degan, Pak, tiap kali Tampil di sini, Pak. Waduh, apalagi 2 minggu lalu ada Pak Daniel. Waduh, deg-degan kita ya ini. Deg-degan banget, Pak.
Masalahnya Pak, Hamin 2, Hamin 2. Ditelepon lagi sama Mbak Rifana. Lebih tepatnya Hamin 1.
Hamin satu. Malam-malam ditelepon sama Mbak Rifana. Gian, Aldo, jadi. Kalian bisa nggak kosong nggak?
Kita jawab gas. Buat CNN apa sih yang enggak? CNN adalah kehidupan kita. CNN itu jiwa kita, Pak. Jiwa kita. Tapi
Bukan tema ini. Temanya adalah PDIP di antara Mbak Puan dan Pak Ganjar.
Ya Allah, PDIP, Mbak Puan, Pak Ganjar.
Pantesan komik sebelumnya nolak.
Bahaya materinya, Pak.
Kita aja, Pak, kalau tahu materinya itu dari Hamin 5.
Temanya apa? PDIP di antara Mbak Puan dan Pak Ganjar.
Maaf, tanggal 7 saya cacar monyet.
Pasti langsung begitu, Pak. Kita komika juga punya rasa takut, Pak.
Aku ditelepon bagaimana?
Do, tanggal 7 stand up ya bahas PDIP.
Waduh Mbak, saya udah fokus PNS. Nah, gitu.
Bakalan fokus kita, Pak. Fokus kita, Pak.
Masalahnya kan kenapa sih temanya tuh selalu berat, Mbak?
Kalau diskusinya nggak apa-apa berat-berat. Diskusinya nggak apa-apa berat-berat.
Minimal stand up-nya itu yang ringan-ringan, yang santai-santai.
Santai-santai aja. Squishy apa sih, Bang, bahayanya coba?
Misalnya temanya di antara apa persamaan Squishy dan PDIP.
Lah, jangan sama aja kalau gitu, Bang.
Enggak, maksudnya kan mungkin ada persamaannya.
Cari yang lebih trendy.
Oh, mungkin kalau trending yang santai adalah.
Kenapa sih nggak bahas tentang pesulap merah?
Nah, pesulap merah.
Iya kan Pak, ya tahu kan Bapak?
Sama-sama merah. Sama.
Sama merah kok, Sama-sama merah juga gitu.
Kalau kita ngebahas pesulap merah, paling yang marah dukun, Pak.
Kalau kita bahas yang merah yang ini.
Kita bisa digeruduk banteng, Pak.
Nggak ada teman saya namanya Enteng dipanggil Mbak Enteng.
Yang ada di pikiran kita semua, Pak ya. Betul, betul.
Ketika dikasih tema itu akhirnya kita mencoba menganalisis.
Dan kita pengen menyarankan malam hari ini di antara Mbak Puan atau Pak Ganjar.
Siapa yang dipilih oleh PDIP.
Kita kasih saran untuk PDIP, Pak.
Dan saran kami di antara Mbak Puan dan Pak Ganjar.
Yang harus dipilih oleh PDIP adalah Mbak Puan.
Yang analisis di belakang.
Analisis belakang.
Jadi yang harusnya dipilih oleh PDIP di antara Mbak Puan dan Pak Ganjar.
Giring aman kan, Pak ya?
Ngasih saran kan bebas.
Demokrasi boleh dong, Pak.
Demokrasi. Kita ngasih saran aja.
Lagian kan Mas Giring kan bilang mimpi adalah kunci.
Walaupun mohon maaf Mas Giring, nggak semuanya kunci itu asli.
Dan juga mungkin Bang Giring juga mengajarkan kita.
Kalau ada beberapa mimpi yang lebih baik dikunci saja.
Bisa dikasih tahu ke orang-orang gitu.
Walaupun kalau kita melihat ya.
Kita juga punya data tentang Kita punya data.
kita punya data
Semalam ini kita sempat mencari-cari, Pak.
Ternyata kita menemukan sebuah artikel.
Ini dia bagus nih.
menemukan sebuah artikel
Penelitian yang bilang kalau misalnya ini dari seorang pengamat politik, Pak.
Bernama Adi Prayitno.
Dia bilang begini.
Dia bilang kalau Pak Ganjar dan Bu Puan itu punya kelebihannya masing-masing.
Untuk dapet tiket Avenger.
Bukan, bukan, bukan.
Tiket presiden dong.
Katanya Pak Ganjar itu kelebihannya adalah dia punya elektabilitas yang bagus di masyarakat.
Dan Bu Puan itu katanya kelebihannya adalah.
Enggak, pasti gue pengen belain Mbak Puan di sini.
Gue pengen belain.
Maksudnya kalau orang-orang yang protes Mbak Puan kenapa matiin mic, gue belain.
Waktu itu kan rapat paripurna udah selesai.
Mbak Puan matiin mic-nya biar rapatnya selesai.
Karena Mbak Puan tuh lagi mikirin perut-perut anggota DPR yang sedang kelaparan.
Walaupun anggota DPR nggak pernah mikirin perut rakyat.
Jangan ke sana.
Jangan ke sana.
Waduh, bahaya lagi yang ini.
Salah salah nulis yang ini, Pak.
Salah nulis, Pak, yang ini, Pak.
lagi itu aku juga bingung gitu bang
Kenapa orang-orang tuh pada marah gitu ketika Mbak Bu Puan matiin mic?
Kan bisa jadi itu ada ceritanya gitu.
Misalnya Bu Puan dengerin orang yang ngomong.
Oh ya, oh ya, dia ngeliat tombol apa ini?
Lah kok mati?
Siapa
Aja gatel tangannya kan kita kan nggak tahu.
Dan tapi saya sedih, Pak.
Saya tuh belain Mbak Puan banget.
Akhir-akhir ini Mbak Puan itu, apalagi 2 hari ini ya.
Pas BBM naik ini banyak banget yang teriak.
Mbak Puan nggak nangis di saat Pak Jokowi naikin BBM?
Karena pada zaman Pak SBY, Bu Mega dan Mbak Puan itu nangis.
Bahkan kata Bu Mega ada artikelnya.
Malam sebelum Pak SBY naikin BBM.
Kalau misalnya besok sampai Pak SBY naikin BBM.
Saya akan mengerahkan seluruh kader saya turun ke jalan.
Untuk beli BBM malam ini.
Kalau besok naik harganya.
Besok naik harganya.
Yang jadi perhatianku juga, Bang ya.
Masyarakat itu banyak yang berdemo.
Semuanya pada panik.
Harusnya ya buat teman-teman.
Bapak juga di PDIP, Mbak Puan, Bu Mega.
Ini apalagi Mbak Puan ya.
Ketika ada yang demo pada nanya.
Harusnya disikapi dengan tenang.
Biar Mbak Puan bisa fokus surprise ulang tahun.
Jadi kita punya solusi.
Kalau misalnya masyarakat pada datang.
Langsung aja Mbak Puan keluar.
Ditunggu oleh mahasiswa adalah Mbak Puan nangis.
Bukan BBM turun kok Pak.
Turun sebenarnya. Yang ditanya Mbak Puan kenapa nggak nangis?
Ya udah, gitu. Puan lagi saya.
Selesai masalah demo-demo.
Dan aku juga memperhatikan ya.
Mbak Puan tuh waktu datang ke sebuah daerah.
Dia bakal beda bilang.
Sebentar lagi kita bakal punya pemimpin wanita.
Wah, saya setuju.
Itu bagus banget.
Saya sangat setuju.
Dekat sama rakyat.
Dari dulu emang cocok jadi presiden.
Siapa lagi kalau bukan?
Nggak salah lagi.
Siapa lagi kalau bukan?
Terakhir yang benar.
Siapa lagi kalau bukan?
Aman kan, Pak?
Lagi kalau ada yang nanya.
Emang cocok wanita jadi presiden?
Cocok wanita jadi presiden.
Cocok aja, Bang.
Walaupun emang banyak bilang takutnya wanita gampang ngambek.
Tapi saya belain buat para wanita.
Wanita tuh ngambek kalau emang dikhianati.
Kalau udah dikhianati itu bakal lama ngambeknya, Dok.
Emang kenapa bisa begitu, Bang?
Jangan tanya sama gua.
Kenapa masih ngambek sama Pak SBY?
Kata dia, Bang.
Tadi kan nulis bareng di belakang.
Full dia nulis sendiri itu Pak.
Kalau ngambek itu kan.
Wanita tuh punya kata kunci tiga.
Ini makanya jangan sampai kalau jadi presiden.
Wanita jadi presiden.
Kata-kata kunci ini dikeluarkan.
Kalau cewek lagi ngambek nih.
Terserah dan pikirin sendiri.
Takutnya tiga kata ini kebawa-bawa pada saat jadi presiden.
Misalnya aku presiden wanita dong.
Kau demo ke aku wanita nih.
BBM malah naik, Ibu.
Ada masalah sama kita.
Bu, ini BBM naik begitu, Ibu.
Mau diam-diam begitu saja?
Bu, kalau ibu begini terus.
Kita harus berdemo terus.
Demo, Pak, berbulan-bulan, Pak, itu, Pak.
Jadi bingung, jadi chaos.
Nah, kalau kita bahas Pak Ganjar.
Sebenarnya kita nggak punya materi ya.
Karena Pak Ganjar elektabilitasnya udah tinggi.
Oh, ada satu, Bang.
Tadi udah aman loh ini.
Tadi waktu itu Pak Ganjar itu sempat.
rame karena pak ganjar
Pak Ganjar bilang dia nonton film dewasa.
Lah emang kenapa kalau nonton film dewasa?
Ih bang, menurut penelitian.
Bisa jadi pelupa, Bang.
Lah emang kenapa kalau pelupa?
Bang, kalau misalnya Pak Ganjar menjabat dia.
Lupa, takutnya dia lupa.
Dia jadi presiden.
Takutnya kan begitu.
Gitu, misalnya kau Pak Ganjar.
Ganjar, Aku
Masyarakat, BBM naik.
Jalan, jalan di taman ini.
Pak Ganjar, BBM kok naik?
Lah kamu siapa?
Loh, saya rakyat kan, Bapak kan presiden.
Emang pejabat suka lupa dengan rakyat?
Kita komisi, terima kasih.
Terima kasih Aldo dan juga Gian.
Aduh, ini promosinya kayak berkali-kali nih.
Soal Mbak Puan Maharani.
Ini Mas Arief dari tadi ketawa-ketawa terus nih.
Menikmati gak, Mas?
Menikmati ini suara-suara anak muda.
Pemilih terbesar, pemilih milenial.
Yang jumlahnya 60% dalam survei BPS.
Jadi yang tadi nggak boleh baper.
Karena sekali lagi.
Itu adalah kritikan-kritikan.
Dan juga celetukan celetukan.
Dari anak-anak muda.
Yang sekarang ini lagi melek politik.
Sekaligus saya ingin menutup.
Diskusi kita pada malam hari ini.
Terima kasih sekali para narasumber.
Yang sudah hadir.
Wasekjen PDI Perjuangan Mas Arief Wibowo.
Terima kasih sudah datang jauh-jauh.
Dari Jember loh ini.
Terus habis itu ada Direktur Lingkar Madani.
Ketua Ketum Kornas Ganjaris.
Saya belum familiar nih Mas Eko Kuntadi.
Dan yang terakhir Direktur Eksekutif LSI.
Terima kasih sekali.
Untuk malam hari ini.
Sampai jumpa pada episode berikutnya.